Sejak tanggal 9 hingga 16 Juli, TNI Angkatan Laut menggelar manuver lapangan latihan Puncak Armada Jaya.
Dalam latihan ini diskenariokan para prajurit TNI AL merebut kembali wilayah NKRI yang dikuasai oleh musuh.
Total ada sebanyak lebih dari 8.000 personel, puluhan kapal perang dan tank amfibi dikerahkan dalam latihan Armada Jaya.
Persiapan terakhir sebelum pasukan ini berangkat ke medan tempur di kawasan Situbondo, Jawa Timur. Selain marinir, puluhan kapal perang, helikopter, dan kendaraan tempur hingga kapal selam juga telah bersiap. Latihan puncak TNI Angkatan Laut Armada Jaya 2019 siap digelar. Jumat sore tanggal 11 Juli, armada tempur ini mulai berangkat ke medan perang.
Sepanjang perjalanan, briefing dan pematangan taktik terus dilakukan.
Para marinir ini mendapat tugas yang sangat berat, yaitu merebut kembali pantai yang dikuasai musuh dengan operasi pendaratan amfibi.
Operasi ini memiliki resiko yang sangat tinggi.
Selain hadangan musuh, kendala alam juga menjadi tantangan dalam menggelar operasi amfibi.
Karena itu, untuk meminimalisir korban, diperlukan perencanaan yang sangat matang dan detail.
Apalagi pasukan pendarat yang dilibatkan.
Mencapai lebih dari 1.700 personel.
Tantangannya pada saat prajurit berada di dalam kendaraan tempur yang beratnya 7 ton itu harus bisa sampai ke darat dengan selamat.
Itu kalau mereka di dalam kendaraan tempur.
Di medan operasi yang sebenarnya, itu tembakan-tembakan dari lawan, dari musuh terhadap gerakan kita itu juga cukup masif.
Sehingga tantangan ini menimbulkan kemampuan kita untuk bisa mempertahankan diri.
Mendekati daerah musuh sejak dini hari, pasukan marinir mempersiapkan diri.
Persenjataan, tank amfibi, hingga meriam disiapkan.
Tidak ketinggalan para personel mempersiapkan diri dengan samaran wajah.
Sekitar pukul 4.30 pagi, marinir akan mendarat dan bertempur.
Pendaratan puluhan tank amfibi mengawali pertempuran di Pantai Banongan Situbondo.
Seluruh tank tempur marinir mendarat mulus membawa ribuan prajurit secara bergelombang.
Pendaratan berlangsung enam gelombang membentuk formasi setengah lingkaran sebagai strategi menguasai kawasan pantai musuh.
Saat rantai tank menjejak pantai, para prajurit yang berada di dalam tank amfibi langsung turun dan menggempur musuh.
Kontak tembak sengit terjadi di pantai, rawa, hingga persawahan.
Untuk membantu pergerakan pasukan, bantuan tembakan meriam dan roket.
Digelar sejak dari bibir pantai.
Pertempuran terus berlanjut hingga cukup jauh ke perbukitan.
Tank marinir dibantu pasukan infanteri terus merangsek pertahanan musuh.
Tembakan meriam tank marinir bersahutan menggempur musuh.
Kerjasama yang apik antara tank dan personel infanteri membuat operasi berlangsung dengan lancar dan cepat.
Sekitar satu jam kemudian, bendera merah putih berhasil dikibarkan kembali langsung di depan Panglima TNI yang menyaksikan pertempuran ini.
Selain perang konvensional, dalam latihan Armada Jaya kali ini.
Juga digelar kemampuan perang network centric warfare atau perang elektronika.
Dengan network centric warfare, para komandan bisa mengetahui langsung posisi kawan dan lawan.
Lalu mengambil keputusan secara tepat dan cepat.
Nantinya kemampuan network centric warfare ini akan dikembangkan hingga ke tingkat antar angkatan perang atau matra.
Network Centric Warfare juga akan dilatihkan dalam latihan gabungan nanti.
Karena pentahapan-pentahapan itu jelas harus kita lakukan.
Mulai dari operasi yang kita sebut adalah operasi cyber.
Sampai kepada manuver di lapangan kita akan uji.
Dalam latihan Armada Jaya juga sudah dilakukan itu.
Kegiatan-kegiatan itu sudah dilaporkan oleh Bapak Kasal kepada saya dan semuanya bisa berjalan dengan baik.
Namun radiusnya terbatas, hanya sekian kilo, dan diuji di lapangan semuanya bisa berjalan dengan baik.
Tinggal kita menambah radiusnya lebih luas lagi. Ya.
Latihan Armada Jaya merupakan latihan puncak TNI Angkatan Laut yang melibatkan total lebih dari 8.000 personil.
Latihan ini juga sekaligus persiapan menuju latihan gabungan TNI yang rencananya akan digelar pada Agustus mendatang.
Latihan perang bukan hanya dilakukan untuk menguji alutsista, doktrin, serta strategi yang telah ditetapkan.
Tetapi lebih dari itu, latihan perang juga dilakukan untuk membangkitkan kembali naluri tempur para prajurit TNI.
Karena pada sejatinya tidak ada prajurit yang hebat, yang ada hanyalah prajurit yang terlatih.
Iwan Hermawan, Didin Iswandani, Baluran, Jawa Timur.